Karena cabai dan tomat masih memiliki tekstur dan tidak halus sempurna.
Kalau mungkin hakim konstitusi mendengar dialog ini.
Pemilu 2024 yang lalu.
Juga harus menjadi prioritas.